Saat ini kami sudah kembali tersambung dengan Pak Sandiaga Uno, bakal calon gubernur dari Partai Gerindra.
Selamat sore Pak Sandiaga.
Sore ini Pangeran ya?
Saya Budi, Pak Sandiaga Budi Adiputro dari CNN Indonesia.
Saya mau mengkonfirmasi Pak Sandiaga, seberapa benar sebenarnya kabar Anda akan berduet dengan Mardani Alisera?
Kalau kita lihat sudah beredar di media online bahwa PKS mengklaim bahwa Anda dan Mardani Alisera sudah resmi dicalonkan oleh PKS dan Partai Gerindra.
Bagaimana dengan kebenaran kabar ini?
Terima kasih Mas Budi dan terima kasih CNN.
Kira-kira sekitar 3 hari yang lalu kami dihubungi oleh Partai Keadilan Sejahtera dan baik di tingkat maupun juga di tingkat kami sendiri.
Di mana PKS menyatakan dukungan kepada.
Pilihan dari Partai Gerindra sebagai calon gubernur dan dalam menyongsong Pilkada Februari 2017 ini.
PKS mengajukan sebagai salah satu calon wakil gubernur untuk dipertimbangkan adalah Dr. Mardani Alisera.
Tentunya kami hargai, kami apresiasi dukungan dari Partai Keadilan Sejahtera sebagai pemenang ketiga di Pileg.
Di tahun 2014 dengan 11 kursi.
Tentunya ini yang kami rasakan sebagai berkah Hari Raya Idul Kurban mungkin.
Saya potong Pak Sandiaga. Jadi ini baru PKS baru mengajukan calon wakil gubernurnya untuk berpasangan dengan Anda, tapi belum secara resmi.
Kemudian ditahbiskan bahwa Anda akan berpasangan dengan Mardani Alisera gitu Pak Sandiaga?
Jadi dukungannya sudah resmi dan permintaan.
PKS untuk mengajukan calon wakil gubernur juga sudah resmi.
Tentunya ada mekanisme koalisi dari partai yang sedang berlangsung.
Kami diinfokan bahwa besok akan ada pertemuan lanjutan antara tim teknis dengan Dr. Madani Alisera.
Jadi kami sambut baik dan ini adalah langkah yang sangat penting untuk kita membangun kebersamaan dalam.
Baik Mas Adi, jika Anda menyambut baik kemudian dukungan dari PKS dan kemudian menyodorkan nama Mardani Alisera untuk mendampingi Anda.
Bagaimana dengan partai pendukung Anda, Pak?
Partai Gerindra ataupun partai partai lain yang tergabung dalam koalisi Anda.
Apakah mereka juga setuju dengan nama Mardani untuk berduet dengan Anda nih, Pak Sandi?
Seberapa besar penerimaannya, Pak?
Ini yang lagi disosialisasikan oleh masing-masing pimpinan partai kepada.
Partai yang sudah memberikan dukungan secara resmi yaitu Gerindra dan PKB.
Dan juga partai-partai yang lagi memproses seperti Demokrat, P3, dan PAN juga PDI Perjuangan.
Harapan kami akan terjadi pembicaraan yang hangat.
Dan saya menyatakan bahwa sebetulnya yang diinginkan dalam proses ini adalah menghadirkan pasangan profesional yang siap langsung bekerja.
Untuk menuntaskan permasalahan yang dihadapi oleh warga DKI sekarang.
Jadi bukan duet politik, tapi pasangan kerja yang memang kita sudah ditunggu-tunggu oleh masyarakat.
Pak Sandi, jadi sekali lagi saya konfirmasi dan Anda juga boleh mengkonfirmasi ulang, Pak.
Bahwa memang pasangan Sandiaga Uno dan Mardani Alisera seperti dikatakan oleh PKS sudah resmi dicalonkan.
Antara PKS dan Partai Gerindra dan juga partai koalisi itu ternyata memang belum resmi ya Pak ya?
Bahwa pasangan ini akan diusung dalam Pilkada DKI Jakarta tahun depan, Pak.
Sekarang kalau kita lihat bahwa.
Nama tersebut sudah resmi dicalonkan oleh PKS untuk dipertimbangkan oleh partai koalisi.
Jadi prosesnya ini adalah partai koalisi yang akan melakukan mekanisme dalam diskusi.
Ada juga tahapan seperti fit and proper.
Dan juga tahapan verifikasi yang tentunya harus dihormati oleh para peserta dan anggota pimpinan.
Maupun simpatisan daripada koalisi kekeluargaan.
Jadi masih ada proses yang harus dilewati oleh Pak Mardhani sebelum akhirnya nanti koalisi kekeluargaan ini.
Menentukan siapa yang akan maju dalam Pilkada DKI Jakarta mendampingi Anda gitu Pak Sandi ya.
Tentunya setiap calon wakil gubernur maupun calon gubernur sendiri juga sudah melakukan proses.
Yang kalau kita bisa bilang sangat kredibel, sangat terbuka, transparan.
Dan ini adalah bagian daripada mekanisme yang sebetulnya ditunggu-tunggu oleh.
yang terakhir pak sandi dari saya
Yang terakhir Pak Sandi dari saya.
Mengajukan nama.
Ini akan dibedah. Kita
Punya waktu 2 minggu, kita.
Hadirkan pasangan yang siap.
Kerja membenahi.
Menyelesaikan.
Permasalahan yang dihadapi oleh.
Warga Jakarta. Baik, Pak Sandi.
yang terakhir pak sandi dari saya
Selain Pak Mardhani Alisera dari PKS ini, ada nama-nama lain yang kemudian juga dipertimbangkan oleh koalisi kekeluargaan.
Untuk bisa mendampingi Anda.
Boleh disebutkan nama-namanya saja?
Saifullah dari Sekda sudah mengikuti proses.
Ibu Silviana Murni juga.
Deputi Gubernur sudah mengikuti proses.
Ada beberapa nama lagi yang juga sudah dipertimbangkan dan akan mengikuti proses.
Dr. Mardani ini gilirannya besok.
Jadi kita harapkan nanti kita juga ingin menjaring dari social media, dari CNN juga, cnn.com.
Maupun CNN News, masukan masukan apa yang diperlukan oleh kami berkaitan dengan sosok yang dianggap terbaik untuk nanti membawa suatu.
Kemajuan buat Jakarta yang lebih baik dan lebih sejahtera.
Pak Sandiaga Uno, sekali lagi terima kasih atas konfirmasinya pada sore hari ini di CNN Indonesia News Desk.